Di tempat itu hamba bersama Raden Walangsungsang menghadapi dua lelaki.
Sesaat sebelum Raden Walangsungsang diculik.
Hamba akan susul Gusti Prabu dengan jurus kaber.

Tapi kita lihat, apakah kau mampu menahan jurusku?
Siapa bocah ini?
Ilmu kanuragannya begitu tinggi.
Dan dapat menandingi serangan-serangan.
Mengajar, dia selalu berhasil menahan jurusku.
Aku harus meningkatkan seranganku.
Aku harus memancingnya menjauh dari sini.
Kalau tidak, bisa-bisa.
Paman Maung Bodas dan kakek guru.
Terkena pukulan tidak terasa.
Hei, mau ke mana kau?
Aku
untuk malam bernama athletes
Kau tidak bisa menang.
Aku
Prabu.

Barangkali ini bisa menjadi petunjuk.
Siapa penculik putra kita.
Baik, Kakanda.
Baik, Gusti Prabu.
Lindungilah putra.
Aku turut bersedih.
Musibah yang menimpa Raden Walang Sungsang.
Di mana terakhir kali kau melihat putraku Walang Sungsang?
Di hutan ujung perkampungan.
Di tempat itu hamba bersama Raden Walang Sungsang.
Menghadapi dua lelaki.
Sesaat sebelum Raden Walangsungsang diculik.
Hamba akan susul Gusti Prabu.
Dengan jurus kaber.
Aku harus mengubah suaraku.
Agar Nyai Dahayu tidak mengenaliku.
Berani-beraninya kau lari dariku.
Kau kira aku lari ketakutan?
Aku tidak takut padamu, nenek tua.
Aku hanya memancing.
Agar mereka mempunyai kesempatan untuk lari.
Besar sekali mulutmu.
Jangankan menyelamatkan mereka.
Menjaga nyawamu saja belum tentu kau mampu.
Coba saja kalau bisa.
Jawab dengan jujur. Apakah kau ada di balik hilangnya putraku Walangsungsang? Yunda, kenapa kau bisa menuduhku seperti itu, Yunda? Yunda,

sampai jumpa di video selanjutnya
Tidak mungkin melakukannya. Ini, uang ini. Kenapa dengan uang kepeng itu, Yunda?
Apakah itu menunjukkan keterlibatanku atas penculikan Raden Walangsungsang?
Rai, uang kepeng ini milik Istana Pajajaran. Lantas, apakah uang kepeng itu hanya aku?
Akulah yang memilikinya. Memang hanya tidak kau yang memiliki uang ini. Tapi tidak banyak.
sampai jumpa di video selanjutnya